Orang meninggal dunia. Ribuan warga hingga saat ini masih bertahan di tenda pengungsian.
TNI akan segera membangun rumah tinggal sementara untuk para pengungsi.
Duka masih belum pergi dari Tanah Lombok.
Hingga Minggu siang, tercatat 574 kali gempa susulan dengan intensitas kecil terus terjadi.
Dalam rilis Minggu malam yang diterima tim CNN Indonesia,
Dari Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB, Sutopo Purwonugroho.
Korban meninggal dunia mencapai 404 jiwa.
Tercatat lebih dari 1.300 korban luka-luka, 783 orang mengalami luka berat, dan 570 orang luka ringan.
Sedangkan warga yang mengungsi mencapai lebih dari 380 ribu orang tersebar di beberapa titik.
Keadaan pengungsi di Dusun Teluk Kombang, Kecamatan Pemenang.
Kabupaten Lombok Utara paling mengkhawatirkan.
Seluruh rumah warga mengalami kerusakan parah.
Warga hanya mengandalkan bantuan dari relawan.
Karena distribusi bantuan selalu diturunkan di posko utama.
Di kantor kecamatan atau di kota Kabupaten Tanjung Lombok Utara.
Meskipun harus bermalam di tenda seadanya.
Pengungsian di atas gunung maupun lapangan terbuka.
Menjadi langkah warga di Kabupaten Lombok Utara dan Kabupaten Lombok Timur karena masih trauma.
Kita masih trauma ini.
Mobil aja yang.
Takut juga ya.
Soalnya kita takut itu isu-isu tsunami itu.
Hingga hari ketujuh pasca gempa bermagnitudo 7 yang melanda Lombok.
Tim Basarnas gabungan masih terus melakukan pencarian dan evakuasi korban.
Yang masih tertimbun longsoran di Kecamatan Gangga, Kabupaten Lombok Utara.